Agar tidak tertukar, sejumlah jemaah calon haji memberi tanda unik berupa pernak-pernik yang
Ditempelkan ke koper. Seperti yang terlihat di gudang penyimpanan koper jemaah calon haji.
Embarkasi Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur, banyak ditemukan koper dengan hiasan unik seperti
Memasang boneka, kain perca, hingga foto besar lengkap dengan identitas. Tujuannya agar memudahkan.
Jemaah mengenali koper miliknya lantaran kesamaan warna dan bentuk dari koper milik para jemaah calon.
Haji. Petugas pun memaklumi hal ini dan selama tak mengubah bentuk koper yang resmi serta sesuai.
Regulasi penerbangan, maka diizinkan oleh panitia. Nggak apa-apa, inovasi dari jamaah ya, untuk memudahkan.
Ketika tas koper itu dicari pada saat di hotel ya, dan bahkan ada yang pakai kerincingan.
Itu begitu dilempar ada kelinci, kalau tas saya langsung dicari gitu. Jadi memang itu inovasi dari apa namanya.
Kita termasuk kreasi-kreasi yang luar biasa itu. Jadi biar tidak tertukar gitu, Pak, ya? Ya, biar kalau tertukar enggak.
Karena apa? Karena sudah ada identitas di tas itu. Biar gampang mencarinya. Jika pada musim haji tahun
Lalu menggunakan koper haji yang terbuat dari kain parasut, di musim haji tahun ini, koper haji terbuat
Dari hard case fiber.
Sementara itu masih dari Asrama Haji Embarkasi Sukolilo, Surabaya, petugas Bea dan Cukai
Mengamankan puluhan pak rokok dan jamu di dalam koper jemaah calon haji asal Bangkalan, Madura.
Meski bukan termasuk barang larangan penerbangan, namun jumlah yang dibawa dianggap berlebihan dan
Tidak ada hubungannya dengan ibadah haji, sehingga petugas mengamankan dan juga mengurangi jumlah.
Rokok yang dibawa jemaah.
Sosialisasi sudah lengkap, tetapi pemahaman dari masyarakat kita itu memang ada keterbatasan.
Pemahaman sehingga barang bawaan yang orang yang tidak pernah, mohon maaf, yang tidak pernah datang ke.
Luar negeri, tidak pernah naik pesawat terbang dan sebagainya, itu juga ini dianggap awam lah, dianggap awam.
Dan itu sudah kita berikan sosialisasi dalam manasik haji.
Adapun panitia penyelenggara haji tetap akan melakukan pemantauan terhadap barang bawaan jemaah.
Agar jemaah tidak mendapatkan masalah sesampainya di Tanah Suci. Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.